Dua unit mobil taktis water cannon Satuan Samapta Polda Jambi pada Senin terpaksa dikerahkan.
Untuk membantu perusahaan daerah air minum menyalurkan air bersih bagi ribuan warga.
Di Kecamatan Pelayangan dan Danau Teluk, Kota Jambi yang mengalami krisis air bersih.
Petugas mengisi satu persatu penampungan air warga yang berada di sepanjang jalan.
Ataupun di bagian dalam rumah warga.
Salah seorang warga mengaku sulit mendapatkan air bersih sudah sejak 5 hari lalu.
Pihak PDAM hanya menyatakan ada kerusakan dan juga memberi bantuan air melalui mobil tangki.
Namun tidak mencukupi.
Guna keperluan sehari-hari, warga pun terpaksa membeli air.
Wadir Samapta Polda Jambi AKBP Guntur Saputro menegaskan armada taktis digunakan.
Menyalurkan air bersih PDAM guna mengurangi keresahan warga.
Kedua kendaraan tersebut dapat mengangkut air bersih sekitar
Kendaraan taktis ini bisa mengangkut air bersih kurang lebih sejumlah 8,5 ton.
Kita bekerjasama dengan Rumda Tirtamayang selaku suplai air bersih untuk sumber airnya.
Dan kemudian kita suplai ke warga Kota Semarang.
Direktur Utama PDAM Tirta Mayang Jambi Dwi Riantara mengaku air bersih tidak dapat disalurkan.
Karena tiga mesin pompa air baku di kawasan Pasir Panjang terbakar saat kabel dan peralatan lainnya.
Dicuri pada Kamis dini hari lalu.
Telah berupaya untuk memasang pompa cadangan, tapi kapasitasnya lebih kecil dari pompa yang rusak.
Sambil menunggu perbaikan, penyaluran air bersih akan terus dilakukan pagi dan sore hingga distribusi air benar-benar kembali dapat dinikmati warga.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.